Kita awali CNN Indonesia News Hour hari ini dari informasi terkait arus balik penumpang kereta api jarak jauh.
Yang belum terlihat di Stasiun Pasar Senen pada Minggu siang.
PT KAI Daop 1 memprediksi arus balik baru akan terjadi pada 3 Januari 2021 atau tepatnya setelah libur tahun baru.
Sampai Minggu siang, jumlah penumpang kereta api jarak jauh yang berangkat lebih banyak dibandingkan kedatangan.
Antrean penumpang kereta api jarak jauh, baik rapid test antigen maupun antrean keberangkatan ini masih ramai sejak pagi.
Data sementara penjualan tiket kereta jarak jauh di Stasiun Pasar Senen untuk keberangkatan ada sebanyak 3.674 penumpang.
Sementara untuk kedatangan hanya sekitar sepertiganya.
Kementerian Perhubungan memprediksi arus balik akan terjadi dalam dua fase, yakni 27 Desember dan 3 Januari.